Ratusan warga terpaksa mengungsi akibat kebakaran di Kelurahan Duri Selatan, Tambora, Jakarta Barat.
Kebakaran berlangsung selama 8 jam sejak Selasa 11 Agustus malam hingga Rabu 12 Agustus dini hari.
Musibah tersebut merupakan kebakaran kedua yang terjadi di Kelurahan Duri Selatan pada tahun ini.
Kebakaran kerap melanda wilayah pemukiman padat penduduk di Jakarta.
Tata pemukiman yang tidak teratur menjadi salah satu pemicu musibah kebakaran.
Kebakaran kembali melanda kawasan Duri Selatan Tambora, Jakarta Barat.
Kali ini kebakaran berlangsung selama 8 jam dan menjalar ke 5 RT, yakni RT 1, 2, 3, 5, dan 10.
Kebakaran sulit untuk dipadamkan karena kawasan penghuni yang padat dan sangat rapat membuat api menjalar begitu cepat.
Sebagai gambaran, Kelurahan Duri Selatan luasnya 0,34 km persegi.
Dan dihuni oleh 17.465 jiwa.
Akibat musibah kebakaran Selasa 11 Agustus, 382 keluarga atau 987 warga Kelurahan Duri Selatan kehilangan tempat tinggal dan diungsikan.
Ati merupakan warga Kelurahan Duri Selatan sejak tahun 2006.
Kebakaran Selasa malam telah menghanguskan rumahnya.
Tinggal di sini sudah berarti 15 tahun ya, 15 tahun. Dari tahun 2000.
Jadi aku langsung keluar, tapi ngelihat api udah gede, jadi bingung kan mau apa yang mau dibawa gitu.
Jadi cuma teriak ke anak, anak cuma bawa surat-surat sama laptop, udah nggak bawa apa-apa lagi.
Data Kelurahan Duri Selatan mencatat, setiap meter persegi di Kelurahan Duri Selatan dihuni oleh 20 orang.
Menurut data Kecamatan Tambora,
Ada 3 kebakaran besar di tahun 2000.
Di bulan April, kebakaran terjadi di Kelurahan Jembatan Besi.
Di bulan Juli dan Agustus, kebakaran terjadi di Kelurahan Duri Selatan.
Kedua kelurahan tersebut merupakan wilayah padat penduduk.
Kemarin ini kebakaran kan baru bisa dipadamkan 8 jam nih Pak.
Kesulitan apa saja sih sebenarnya dalam memadamkan kebakaran di pemukiman yang padat penduduk seperti ini?
Yang pertama, informasi yang telat.
Kemudian kita datang api sudah besar.
Yang terjadi adalah toko gas.
Ya, kalau saya mulai langsung meledak besar.
Kita datang api sudah besar sekali.
Dengan hunian yang padat ini, dengan bangunan yang semi permanen yang mudah sekali untuk terjalar api.
Ini kesulitan kita.
Jadi respon time kita cepat sampai, tapi api begitu besar dan dibantu dengan angin yang sangat kencang.
Sehingga mudah sekali untuk perambatan ke rumah-rumah penduduk yang lain.
Menurut data Dinas Penanggulangan Kebakaran dan Penyelamatan Provinsi DKI Jakarta,
Ada 19.714 kejadian kebakaran sejak bulan Januari hingga 11 Agustus 2000.
Dalam jangka waktu yang sama,
Sebanyak 7.833 penghuni kehilangan tempat tinggal dan 278 bangunan terbakar.
Pada umumnya, kebakaran di Jakarta dipicu arus pendek listrik dan kebocoran gas.
Pengamat tata kota Yayat Supriyatna mengatakan,
Mayoritas rumah di pemukiman padat dibangun dengan bahan semi permanen yang mudah terbakar.
Dan tanpa aturan keselamatan.
Selain itu, pemukiman dibangun tidak terencana.
Sehingga letak rumah dan ruang seperti dapur, ruang tamu, dan kamar berdempetan.
Sehingga mempercepat perambatan kebakaran.
Dan ingat, kebakaran itu tidak gampang kembali membangun rumah.
Kebakaran itu membuat orang jadi minus, nol, bahkan turun.
Rumah habis, aset habis, surat-surat habis, mungkin tidak punya apa-apa lagi.
Nah, bagaimana orang disuruh membangun ketika tidak punya modal?
Kemudian disuruh membangun lokasi itu, atur.
Ya, dia akan memaksakan diri membangun dengan bahan ala kadarnya.
Dengan ilmu yang sepengetahuan mereka sendiri, pasti mengulang kembali model rumah yang lama.
Maka istilahnya di sana tumbuh rumah tumbuh kembang.
Dia akan berkembang terus mengikuti dinamika sosial ekonominya.
Ada uang tambah, ada anak tambah ruangan. Akibatnya apa? Kepadatan.
Maka dari itu, sebaiknya mengikuti langkah-langkah pencegahan kebakaran.
Agar musibah bisa dihindari.
Mencegah dan mengatasi kebakaran bukan hanya tanggung jawab petugas pemadam kebakaran.
Jauhkan sumber api dari barang-barang yang mudah terbakar.
Gunakan alat-alat listrik sesuai dengan prosedur dan dengan bijak.
Lalu, siapkan jalur evakuasi untuk menghindari terjadinya musibah di dalam rumah.
Siapkan juga alat pemadam kebakaran.
Lalu jangan lupa untuk langsung menelpon pemadam kebakaran di 112.
Karmel Mursalim, Indra Hadi, Jakarta.